Dari hama menjadi pundi-pundi rupiah.
Ini dia kerajinan eceng gondok.
Ada tas, kotak tisu, keranjang, hingga kursi.
Ya, semua yang Anda lihat awalnya adalah sesuatu yang dianggap gulma.
Dan di Desa Pasir Sari, Cikarang, Bekasi, Jawa Barat.
Warga desa bisa mendapat keuntungan hingga belasan juta rupiah setiap bulan.
Dari penjualan puluhan kerajinan cantik eceng gondok ini.
Kita akan ngambil bahan-bahan ini dulu. Lebih tepatnya bukan ngambil,
Tapi ngebersihin dulu.
Karena eceng gondok ini bisa dibilang jadi gulma, bahkan untuk beberapa orang jadi kayak hama ya.
Selengkapnya di segmen Sehari Menjadi hari ini.
Aman, aman, kalem, kalem.
Salah satu tempat eceng gondok tumbuh secara masif berada di sepanjang saluran irigasi Tanah Merah, Karangsari, Bekasi, Jawa Barat.
Tempat ini harus dibersihkan secara rutin agar eceng gondok tidak mengganggu aliran air ke sawah yang ada di sekitar saluran irigasi.
Rata-rata, satu batang eceng gondok bisa berkembang hingga luas 1 meter persegi.
Dalam waktu sekitar 2 bulan.
Wah, itu baru satu.
Kalau banyak seperti ini.
Wah, bisa-bisa ketutup semua ya.
Rata-rata sampah yang berada di sepanjang saluran irigasi didominasi tumbuhan eceng gondok.
Kurang lebih kalau saya gambarkan.
Sedengkul saya ini lumpur.
Dengkul sampai kaki saya lumpur, sisanya baru air.
sisanya baru air
Dampak buruk lain bila eceng gondok tidak segera.
Diangkat adalah pendangkalan saluran air.
Setelah lebih dari 1 jam, sebagian besar eceng gondok di titik akhir akhirnya terangkat.
Namun sayang, masih banyak sampah rumah tangga yang kami temukan di saluran air.
Yang sebetulnya menjadi nadi perekonomian warga setempat.
Yang menggantungkan hidup dari sektor pertanian.
Ah, gimana maksudnya? Kan abang yang ngebersihin.
Lagi acara Jumat Bersih.
Mereka buang sampah, mereka yang marah? Iya.
Nggak tahu dah.
Mungkin mereka sudah terbiasa buang sampah di situ.
Hah, jadi pas lagi abang bebersih, dibuang sama dia?
Dia bilangnya apa?
Udah terbiasa di situ.
Ratusan kilogram eceng gondok berhasil kami angkut pagi ini.
Selain masalah eceng gondok, kesadaran warga untuk menjaga kebersihan lingkungan, terutama saluran air.
Dari sampah rumah tangga juga jadi pekerjaan rumah Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Bekasi.
Padahal sudah ada denda dan ancaman kurungan.
Bagi warga yang kedapatan membuang sampah di aliran air.
Dalam sepekan, sekitar 500 kg eceng gondok basah diolah warga desa Pasir Sari.
Buat korek, jadinya masuk yang.
Segini pun.
Yang pendek-pendek pun. Yang pendek pun.
Oh, buat bungkus korek api.
Tapi kalau yang buat hal-hal anyaman yang lain harus yang agak
Yang dua.
Pertama-tama, eceng gondok dipisahkan jadi tiga bagian.
Bagian batang ini akan digunakan sebagai bahan baku kerajinan.
Bagian daun digunakan sebagai pakan ternak.
Bagian akar akan dijadikan kompos alami.
Nah, ini yang super nih.
kalau yang super itu tipikal yang panjang panjang sepenuhnya
Panjang-panjang seperti ini.
Biasanya kan kalau super itu identik dengan harga yang mahal.
Tapi karena ini sebetulnya adalah gulma,
Atau beberapa merasa ini malah mengganggu dan limbah.
Jadi nggak perlu bayar, tapi bisa didapatkan dengan cuma-cuma.
Selain bisa membersihkan lingkungan,
Juga bisa mendapatkan keuntungan.
Ini yang kualitas super.
Dan ngambilnya dari alam.
Setelah dipisahkan dari daun dan akar,
Batang eceng gondok akan dijemur di bawah sinar terik matahari secara langsung.
Tapi jangan lupa dicuci bersih dulu ya.
Jadi hitam, Pak.
Kalau nggak dicuci.
Kalau kering kan kayak gini nih bisa.
Harusnya kan jadi coklat nih.
Oke, oke. Ya wajar lah, tadi juga kan ngambilnya dari lumpur-lumpur juga ya bawahnya ya.
Eceng gondok akan dijemur hingga kering dan berwarna kecoklatan.
Jangan mengolah eceng gondok yang belum kering betul.
Nantinya serat eceng gondok akan getas.
Dan membuat produk yang dijual mudah rusak atau bahkan menjadi berjamur.
Ini misalnya berat 1 kintal ini kalau udah kering bisa 1 kilo.
kalau ini udah berapa lama bang said
Hari ya, ini sudah mulai menyusut.
Sudah mulai kempes.
Tapi kalau kering sempurna kurang lebih semingguan kalau dia dalam cuaca yang bagus, panas ya.
Cara termudah membuat

Jadi beragam kreasi adalah membuat anyaman dasar dengan bentuk panjang dan dikepang. Patah. Ganti. Oh, ganti. Aduh, ampun. Kok patah, Bu? Kurang. Kering. Oh, terlalu kering. Kayaknya di kali tadi masih banyak.
Eceng gondok besok kalau lu mau nyari sendiri. Oh, udah cukup, cukup. Enggak, ntar aja ntar. Capek main di air. Masuk angin. Tadi bener. Apanya? Turun. Berenang. Eceng gondok yang berbentuk seperti tali tambang dapat dibentuk menjadi beragam kerajinan.

Bapaknya. Ini satu ke sini. Meski terlihat sederhana, pembuatan
Produk ini sebenarnya.
Produk memerlukan belasan hingga puluhan meter anyaman dari eceng gondok.

Kalau kata ibunya belenjut-belenjut. Ini kenapa?

Bersahaja nih. Punya.
Saya yuk, oh. Karena ini kilitannya. Oh, nggak dipilin ya, Bang ya. Oh, kudu dipilihin. Ini.
Eceng gondok yang dipipihkan untuk menjadi hiasan produk. Produk anyaman eceng gondok tidak hanya laris semanis dijual di tanah air, bahkan produk-produk ini telah menembus pasar mancanegara loh. Namun kunci adalah kesabaran.
Dijual di tempat ini? Mahal keranjang sama kursi. Keranjang sama kursi, itu berapa itu, Bu? Kalau keranjang sih sekitar 350, kursi hampir 400 ribu. Kursi hampir 400 ribu lebih ya. Aneka produk kerajinan rampung. Sekarang saya akan
Mengolah bagian daun dan sebagian batang eceng gondok yang tidak.
Bisa diolah.
Juga tadi ada beberapa batang si eceng gondok yang nggak bisa diolah, terlalu pendek, ada yang patah. Jadi beberapa di antara yang seperti itu dihaluskan buat pakan ternak. Biasa ayam ya Bang ya di sini ya? Ayam dan entok, bebek. Ayam, entok, bebek bisa ya. Unggas lah ya. Iya, unggas. Seluruh
Kecuali bagian akarnya.
Inginkan. Campur juga dengan.
meski terlihat sederhana pembuatan produk ini sebenarnya cukup rumit
karena setiap produk memerlukan belasan hingga puluhan meter anyaman dari eceng gondok